Kecelakaan tunggal terjadi di Jalan Malaka Duren Sawit, Jakarta Timur pada Sabtu dini hari.
Seorang pengendara sepeda motor tewas usai terjatuh dari kendaraannya.
Kecelakaan diduga terjadi akibat kondisi jalan yang menikung dan gelap.
Hingga mengurangi jarak pandang pengendara.
Korban tewas dengan kondisi luka di kepalanya usai mengalami kendaraan.
Maksud kami mengalami kecelakaan tunggal di Jalan Malaka Duren Sawit, Jakarta Timur pada Sabtu dini hari tadi.
Menurut saksi mata, pada saat kejadian, korban yang berboncengan bersama rekannya.
Mengendarai sepeda motor melaju dari arah Buaran menuju Pondok Kopi.
Kondisi jalan yang menikung dan gelap membuat jarak pandang korban berkurang.
Hingga korban dan rekannya terjatuh.
Keduanya pun terpental dan satu di antaranya tewas.